Jumat pagi, Kementerian Pertahanan melakukan kontrak pengadaan alutsista dengan sejumlah BUMN industri pertahanan di PT Pindad Bandung, Jawa Barat.
Kontrak pengadaan itu di antaranya pembelian kapal selam dan medium tank Pindad.
Total nilai kontrak pengadaan kali ini berjumlah 1,4 miliar dolar dan 2,1 triliun rupiah.
Dari PT Pindad, kontrak pengadaan meliputi 18 tank medium, 22 kendaraan tempur infanteri, serta ribuan amunisi dan senjata ringan.
Sementara pengadaan 3 buah kapal selam dari PT PAL sendiri bernilai 1,2 miliar dolar Amerika.
Selain PT PAL dan Pindad, kontrak pengadaan juga dilakukan terhadap PT Dirgantara Indonesia serta beberapa BUMN lainnya, termasuk kontrak pengerjaan konstruksi. Dan untuk mengetahui informasi lengkapnya, kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Iwan Hermawan. Ya, selamat pagi Iwan, bagaimana Anda
Ini baru saja proses dimulai karena hari ini adalah baru penandatanganan kontrak untuk pengadaannya.
Seperti misalnya pengadaan kapal selam yang batch selanjutnya ini setelah sebelumnya dibuat di PT PAL, yang ada satu buat dibuat PT PAL.
Dan untuk pengadaan kapal selam yang selanjutnya ini, 3 buah kapal selam ini baru saja ditandatangani dan kemungkinan besar baru bisa dimulai pengerjaannya mungkin sekitar beberapa bulan ke depan.
Dan selain kontrak dengan kapal selam yang senilai 1,2 miliar dolar, kontrak lainnya adalah meliputi 22 kendaraan tempur infanteri.
Itu senilai 82 juta dolar, kemudian juga ada 18 buah tank senilai 135 juta dolar dan juga ada helikopter Super Puma dan senjata ringan dan yang lainnya.
Kontrak dilakukan dalam dua mata uang karena dengan mata uang dolar ini artinya adalah kontrak dilakukan dengan pembiayaan kredit ekspor sementara dengan rupiah.
Berarti kontrak itu dilakukan dengan biaya APBN.
Jadi kalau kita bicara kapan akan dimulainya, yang APBN mungkin akan lebih cepat.
Karena tidak memerlukan lagi kontrak efektif, tidak memerlukan lagi jaminan bank dari luar negeri dan lain sebagainya.
Dan itu selain itu kita bisa lihat di belakang saya ini adalah tank medium yang baru saja selesai prototipenya dibuat oleh PT Pindad.
Dan nantinya tank medium ini yang akan menggantikan tank-tank tua yang ada di TNI Angkatan Darat. Amel dan Lady.
Dan dengan pengerjaan yang akan dimulai beberapa bulan ke depan ini, apakah sudah ada informasi lokasi penempatan alutsista yang dipesan ini?
Kalau untuk lokasi penempatan nantinya alus-alusnya di pesan ini tentu kita sendiri belum mengetahui karena mereka baru saja dikerjakan.
Tapi yang kita tahu pasti adalah pengadaan-pengadaan ini adalah untuk mengganti persenjataan TNI yang sudah cukup tua.
Seperti misalnya tank medium yang ada di belakang saya ini adalah sebenarnya untuk mengganti tank AMX milik Angkatan Darat.
Yang jumlahnya mencapai lebih dari 300 unit dan saat ini baru diadakan kontrak sebanyak 18 buah.
Dan kita berharap tentunya tahun depan atau beberapa bulan.
Beberapa tahun mendatang secara bertahap tank-tank tua itu akan diganti dengan tank yang terbaru yang saya sendiri sudah mencoba tank ini.
Sudah menaiki tank ini dan saya nilai memang tank ini cukup canggih dan cukup kuat gitu dibandingkan dengan tank-tank ringan yang lainnya.
Sementara kalau untuk kapal selam yang baru saja kemarin diresmikan oleh Menteri Pertahanan.
Penempatan sementaranya adalah di Armada 2 di Surabaya karena hanya Armada 2 di Surabaya sendiri yang mempunyai fasilitas untuk docking.
Perbaikan ataupun perawatan kapal selam.
Sebelumnya Angkatan Laut juga telah membuat dermaga khusus untuk kapal selam di Palu.
Namun karena kemarin Palu terjadi gempa dan dermaga tersebut ikut hancur.
Jadi saat ini dermaga yang cukup layak untuk melakukan perbaikan dan sebagainya perawatan kapal selam itu hanya ada di Surabaya.
Walaupun untuk operasinya itu bisa melakukan pelayaran operasi di seluruh Indonesia.
Amel dan Lady.
Baik, terima kasih Iwan Hermawan untuk informasi Anda melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat terkait juga peremajaan alutsista.
Yang nanti dimiliki oleh Kementerian Pertahanan.